Bagi Anda pecinta otomotif, khususnya kendaraan off-road atau Jeep,
Pasti jatuh cinta melihat tampilan kendaraan satu ini.
Ya, inilah kendaraan taktis Maung versi sipil yang dinamakan MV2.
Meski untuk pasaran sipil, aura gagah khas militer masih terpancar, bukan?
Secara teknis, bom versi sipil memiliki spesifikasi sama dengan versi militer.
Yaitu mesin diesel 2400 cc dengan kopling manual 6 percepatan.
MV2 bisa digeber hingga 120 km per jam dan menjangkau jarak tempuh 800 km.
Dengan BBM penuh sebanyak 80 liter.
Perbedaannya tentu di soal kenyamanan.
MV2 nantinya dibuat atap dan pintu permanen lengkap dengan power window.
Selain itu ada juga pendingin udara, perangkat hiburan audio, serta kamera parkir.
Kaki-kaki dan per juga dibuat lebih nyaman namun tetap tangguh melibas segala medan.
saat ini mv dua memiliki kemampuan untuk mengembangkan
Masih dalam tahap sertifikasi.
Diperkirakan 2 bulan ke depan MP2 sudah bisa dijual ke masyarakat umum.
Nah, nanti yang versi sipil itu disertifikasi juga oleh Dislitbang. Ya.
Apa aja itu, Pak?
Jadi semua kegiatan-kegiatan berkaitan dengan alutsista TNI itu semuanya harus disertifikasi Litbang dulu, Pak.
Jadi mau versi sipil dari Pindad yang sudah diproduksi maupun juga versi militer.
Semuanya itu harus ada sertifikasi litbang.
Karena emang itu standarnya.
Standar Angkatan Darat sudah betul-betul Balitbang.
Banyak yang harus kita cek atau kita uji. Diuji ya.
Artinya kerjasama Dislitbang dengan Pindad ini erat gitu Pak ya?
Karena pada saat kita desain, itu pun kita juga nanti harus bekerjasama dengan Litbang.
Pada saat kita pengujian validasi, semua data-data desain harus diverifikasi dulu teman-teman di Litbang.
Begitu sudah approve, baru kita boleh.
Jadi kita memang tahapannya cukup panjang memang.
Memang sekarang pun kita rasakan nih, Mas.
Saya coba beberapa kali tadi juga kita coba ini.
Halus sekali mesinnya nih.
Jadi ini yang kita pakai masih manual Pak ya?
Jadi walaupun ada yang metiknya.
Oh, ada maticnya juga.
Order Kemenhan ke kami itu yang akan kita segera deliver itu 80 biji, itu Matic. Oh.
Jadi ini standar kita yang manual.
Yang dipakai seperti ini.
Artinya bukan buat tempur aja Pak ya, kalau dengan adanya Matic itu ya mungkin nanti bisa buat.
Kendaraan sehari-hari komandan batal.
gade gitu ya
Kita juga kan kalau melihat kendaraan tampilan seperti ini kan berwibawa lah kita.
Dan karena popularitas itu publik luar biasa demandnya ini.
Makanya nanti begitu selesai sertifikasi yang Kemenhub, Pak, ini baru kita nanti akan kita.
Kita rilis ya.
Publik, Pak. Udah banyak nih, tapi kan.
Kita punya tanggung jawab juga. Betul. Harus ada tanggung jawab untuk di jalan raya yang lain.
Selain untuk militer kan untuk bumi kan ada juga aturan-aturan yang lain. PT.
Pindad sendiri belum mengumumkan secara resmi harga jual MV2.
Namun diperkirakan MV2 akan dilego mulai dari harga 800 juta rupiah tergantung versi dan kelengkapannya.
Nah, apakah Anda tertarik?
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Bandung, Jawa Barat.